Medali emas pertama Indonesia dalam sejarah Olimpiade.
Pertama kali Indonesia Raya berkumandang di Olimpiade.
Pemain tunggal kedua Indonesia, Alan Budi Kusuma.
Itu memang di luar prediksi.
Waktu itu yang dijagokan itu adalah Ardi.
Dan saya Susu Santi.
Kami berdua dijuluki sebagai pengantin Olimpiade tahun 1900.
Kisah ini dimulai di Barcelona.
Ajang Olimpiade tahun 1992 menjadi awal untuk tonggak sejarah penting dunia olahraga Indonesia.
Pebulu tangkis tunggal putri Indonesia, Susi Susanti.
Dengan percaya diri melaju ke babak final setelah mengalahkan lawan-lawannya.
Baik pebulu tangkis dari Thailand,
Maupun juga pembulu tangkis asal Cina Huang Hua.
Di babak semifinal dalam dua game langsung.
Susi yang waktu itu berusia 21 tahun.
Memang tengah dalam performa topnya.
Setelah menjuarai berbagai ajang prestisius.
Termasuk ajang All England tahun 1900.
Lantas, apa yang terjadi jelang laga final?
1992. I think have really contributed probably more than anything else.
Jadi saya merasakan bahwa aduh kayaknya pingin cepet-cepet apa ya, pingin cepet-cepet main.
Sampai pas malam itu karena kepikiran tegang.
Aduh, gimana besok, gimana besok ya.
Ya pastinya susah tidur lah, itu udah pasti.
Makan aja kayaknya untuk nelen susahnya minta ampun.
Mikirin untuk besok aja kayaknya aduh udah tegang banget ya.
Pelatihnya Susi Susanti.
Yang mendampingin Susi di Barcelona.
Kita ditargetin juga jadi juara gitu.
Ditargetin sama pengurus.
Ya pasti tegang lah.
Malam itu ya tidur juga nggak gitu enak gitu pasti.
Biasa, tapi kalau udah ngelewatin tegang itu mainnya lebih enak.
Cerita yang sama juga disampaikan oleh Sarwendah Kusumawardani.
pebulu tangkis tunggal putri di olimpiade tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Yang juga merupakan kompatriot dari Susi Susanti.
Sarwendah kini menetap di Amerika Serikat.
Dan menjadi pelatih badminton di sana.
Ya pelatih juga bilang bantu ya, oke siap saya bantu.
Dia mau fokus benar-benar.
Pada waktu awal pertandingan, khususnya di babak pertama tuh,
Saya berusaha bermain sesuai dengan mungkin karakter saya.
Tipe saya, tapi ternyata lawan sudah.
Kayaknya sudah menganalisa ya, sudah menyiapkan.
Dan saya agak sedikit di bawah tekanan.
Jadi malah ngikutin.
Jadi saya agak sedikit buru-buru.
Sedikit, bukan sedikit, mungkin banyak melakukan kesalahan-kesalahan sendiri ya.
Saya bilang nggak apa-apa kan baru set.
Setengah set, masih ada, belum selesai.
Itu pertandingan itu belum selesai.
Pikir kamu gak usah mikirin menang kalah dulu.
Pikirin tuh bola dikenain, masukin yang penting gitu loh.
Poin satu poin satu poin diambil gitu.
Konsen. Nah, saya bilang ya fokus gitu loh bolanya.
Usahain aja, berjuang mati-matian, habis-habisan gitu.
Akhirnya di set kedua saya berusaha untuk mengajak rally lawan saya.
Dan satu poin demi satu poin berhasil saya teruskan.
Lalu ketenangan, lalu juga strategi saya udah bisa lebih masuk di situ.
Akhirnya saya bisa membalikan situasi dari di bawah tekanan lawan.
Akhirnya saya yang justru menekan lawan.
Setiap saya bertanding dengan Bang Soyun,
Dalam 3 game, pasti di game ketiga saya akan menang.
Karena saya percaya, saya yakin, dan saya sudah menyiapkan diri bahwa
Secara fisik, secara kekuatan, secara ya endurance seperti itu juga.
Saya di luar, Mas.
Jadi di luar itu melakukan pemanasan di ruangan dekat ruang ganti.
Hanya mendengarkan saja.
Jadi saya tidak mau mengikuti jalannya pertandingan.
Karena saya pasti nggak bisa ngikutin itu, Mas.
Jadi nanti kebawa, tegang.
Pas Susi rubber set.
Ibu masuk ke kamar juga.
Lihat dari itu pintu kamar.
Kenapa nggak berani lihat langsung?
Ya nggak kuat lah.
Soalnya ini pertandingan yang paling besar gitu.
Jadi jantungnya gak kuat lah.
Jadi pada poin 10, 10-6 waktu itu ya.
Saya servis, mungkin servis saya sesuai dengan kebiasaan servis ya.
Servis tinggi dan di situ Bang Soyun melakukan serangan ya.
Serangan, lalu saya mungkin pancing dengan net.
Ternyata dia memberikan net yang tipis.
Saya membalikan mungkin ke arah lawan.
Tapi bola sebetulnya agak tanggung tuh waktu itu.
Melambung tinggi tapi agak tanggung.
Saya siap agak di belakang dan situ ternyata serangan Bang Soyun semesannya itu justru panjang ya.
Saya melampiaskan ketegangan saya.
Saya merasa bahwa ini beban yang ada selama ini, ketegangan saya yang luar biasa.
Akhirnya lepas semua di poin terakhir itu.
Dan memberikan satu kemenangan.
Saya di situ saya berteriak.
Itu bukan berteriak pun kalau dibilang mungkin seperti marah atau seperti apa.
Itu adalah apa ya, pelampiasan.
Ah, kayaknya saya bebas.
Tugas saya itu udah selesai gitu loh.
Ya enak gitu, udah plong lah gitu usaha ya.
Kita usaha, udah usaha mati-matian ya ini hasilnya.
Yang hebat Pak Harto, presiden waktu itu.
Itu menelpon langsung.
Ke kita semua yang ada di situ. Jadi waktu itu ada Pak Try Sutrisno.
Dia langsung bilang mengucapkan selamat untuk Susi Susanti dan selamat untuk Indonesia.
Di saat bendera merah putih berkibar.
Lalu lagu Indonesia Raya berkumandang ya, di situlah ada satu keharuan.
Ada satu kebahagiaan karena apa? Bahwa pertama kali Indonesia Raya berkumandang di Olimpiade.
Aduh, itu sih apa ya rasanya luar biasa beneran.
Dan orang terus langsung tahu Indonesia ya di Olimpiade karena kita punya bendera naik.
Lagunya megah gitu ya.
Wah, udah deh, saya aja nih sampai sekarang saya masih nggak pernah bisa ini ya.
Lalu inget Susi gitu loh.
Saya melihat bendera berkibar dan tentunya sebagai anak bangsa.
Tentunya ini menjadi satu kebanggaan yang luar biasa.
Tanpa terasa. Mungkin juga sampai sekarang kalau kita mungkin flashback.

Ada satu kebahagiaan, kegembiraan, dan keharuan yang luar biasa.

Tapi saya bisa memberikan sesuatu prestasi yang tertinggi untuk Indonesia.
Waktu sebelum bertanding di Olimpik memang performance saya sedang tidak baik.
Waktu itu, tepatnya di Thomas Cup ya.
Jadi pencapaian hasil yang kurang mengembirakan, kurang baik.
Waktu itu saya merasa, waduh, nanti Olimpiade gimana ya?
Satu jam berselang setelah Susi Susanti naik podium.
Dan meraih medali emas pertama untuk Indonesia di ajang Olimpiade.
Sejarah kembali tercipta dari arena yang sama. Satu medali emas.
Sudah dipastikan akan bertambah dari cabang olahraga badminton melalui nomor.
Tunggal putra. All Indonesian Final.
Terjadi antara Ardi B.
Melawan Alan.
Budi Kusuma yang tak lain.
Adalah kekasih dari Susi Susanti.
Santi. Di pertandingan
untuk menajik sesuatu yang indian
Indonesia Open dua kali berturut-turut dan juga juara All England tahun 91, tentu menjadi pebulu
Tangkis yang lebih diunggulkan untuk meraih medali emas. Lantas bagaimana dengan alat bulu
Kusuma. Sebelum bertanding di Olimpik memang performance saya sedang tidak baik waktu itu.
Tepatnya di Thomas Cup ya. Jadi pencapaian hasil yang kurang menggembirakan, kurang baik.
Waktu itu saya merasa, waduh nanti Olimpiade gimana ya? Saya Jimmy S. Haryanto, wartawan Kompas.
Secara intens saya meliput olahraga dari 87 sampai 93, termasuk bulu tangkis dan juga
Olimpiade Barcelona tahun 92. Alan itu yang setahu saya, itu tuh dari sejak junior dan dari sejak dia.
Masuk ke pelatnas itu, saya melihat dia dari sejak junior, dia masih di Jawa Timur waktu itu.
Di Suryanaga ya. Itu mentalnya tuh, saya melihat anak ini mentalnya tuh baja.
Dan cuek gitu loh, orangnya cuek betul. Waktu dipojokkan media seperti itu, tetap orang itu.
Ndablek orangnya ndablek betul itu yang namanya Alan Budikusuma itu mentalnya bandel. Waktu itu.
Yang dijagokan itu adalah Ardi. Justru Ardi yang dijadikan, karena Ardi ini kan ulet ya, orangnya.
Ulet sekali dan waktu itu kalau nggak salah kan All England ya, dia juara All England juga dan.
Apa namanya? Mentalnya tuh baja dan diem, orangnya pendiam juga. Pemain tunggal kedua Indonesia, Alan.
Budi Kusuma memastikan diri maju ke babak semifinal. Bagi saya cukup gembira, sebab dulu.
Saya tidak diperhitungkan untuk masuk Olimpiade. Saya Hermawan Susanto, peraih medali perunggu.
olimpiade seribu sembilan ratus sembilan puluh dua beberapa pertemuan head to head nya juga saya sering kalah seakuin lebih lebih lebih
Beberapa pertemuan head to headnya juga saya sering kalah.

Dan itu pun nggak pernah menang.
Di tengah-tengah lapangan.
Saya bisa mengalahkan.
Itu semua juga nggak menyangka.
Kalau saya bisa mengalahkan.
Habis menang sama Chou Jianhua.
Pada saat malam itu juga.
Saya dipanggil oleh ketua umum.
Waktu itu Bapak Tri Sutresno.
Ini Indonesia ada tiga.
Indonesia mau menang.
Hermawan sama Ardi.
Alan sama Thomas Tur.
Gimana kalau Hermawan nanti semifinal?
Bisa diatur apa enggak.
Ini cuman 4 tahun sekali saya harus fight.
Di situ mungkin saya nggak ngerti.
Artinya nggak ngerti apa.
Takut kalau nanti di semifinal.
Saya sama Ardi sama-sama capek.
Baik Ardi maupun Hermawan pasti nggak mau ngalah.
Jadi perang saudara nih ceritanya seperti itu.
Dan memang mereka
Setiap pertemuan pasti rubber set, Mas.
Itu juga sebetulnya menguntungkan buat saya juga.
Bertarungnya juga habis-habisan.
Melawan Ardi itu harus kita betul-betul.
Bermain dengan sabar.
Karena Ardhito bermain biasanya.
Saya pasti sering menyerang.
Tujuannya untuk menguras tenaga saya tentunya.
Tapi dalam pertandingan itu saya lebih banyak bersabar.
Kesabaran itu maksudnya begini.
Jadi pada saat momen-momen tertentu.
Pada saat saya mendapatkan kesempatan yang baik,
Dari hasil strategi saya baru saya menyerang.
Set pertama Mas Alan menang tuh.
Saya masih tenang di dalam.
Tapi di set kedua, di poin 13.
Arni unggul waktu set kedua itu.
Aduh, saya panik sebagai pacar tentunya.
Meskipun sama-sama Indonesia.
Tentu saya lebih pro Mas Alan ya.
Karena kan itu pacar saya gitu.
Saya akhirnya berbaik-baik kepada petugas doping.
Saya bilang, boleh nggak saya keluar?

Jadi saya susul.
Nah, dari situ Ardi semakin goyang.
Tadi kepercayaan dirinya turun.
Jadi banyak melakukan error-error.
Jadi itu menguntungkan buat saya.
Nah, itu poin terakhir juga yang biasanya jarang.
Bagaimanapun saya juga bisa membayar gitu, Mas.
Karena waktu itu saya di bulan
Atau bulan Thomas Cup itu kan saya.
Ya tidak perform dengan baik.
Tentunya saya bisa membayar itu tentunya.
Bisa keluar sebagai juara.
Dan itu memang di luar prediksi.
Karena secara ranking Ardi mungkin
Waktu itu kan ranking 1.
Lalu secara target juga Ardi yang ditargetkan.
Jadi buat saya.
Kemenangan Mas Alan itu kayak
Melengkapi kemenangan saya ya.
Sesuatu yang luar biasa.
Dan itu menjadi satu kebahagiaan yang
Kayaknya double ya buat kita berdua.
Ayo Lan, kalau lo juara.
Nggak ada yang juara begitu kan.
Kami berdua dijuluki sebagai pengantin Olimpiade tahun
Jadi pada saat di airport aja udah disambutnya.
Udah meriah sekali.
Bahkan kita diarak dari itu dari.
Airport sampai ke Ancol kalau nggak salah.
Itu melewati jalan-jalan utama di Jakarta.
Itu lautan manusia ya, semua turun.
Semua memberikan satu penyambutan yang luar biasa.
Itu menjadi satu kebanggaan sekali.
Bahwa kemenangan saya itu sebetulnya.
Bukan kemenangan saya pribadi.
Tapi kemenangan bangsa Indonesia.
Sepasang medali emas dari Olimpiade Barcelona 92.
Menjadi gerbang pembuka untuk tradisi emas badminton.
Di ajang olimpiade-olimpiade berikutnya.
Setidaknya ada satu medali yang berhasil dibawa pulang.
Catatan minor hanya terjadi satu kali.
Ketika kontingen badminton Indonesia.
Berlaga di Olimpiade London tahun 2000.
Sepasang emas dari Susi Alan.
Menjadi catatan yang unik di dunia olahraga.
Yang hingga saat ini belum bisa dilakukan.
Oleh atlet bulu tangkis Indonesia lainnya.
Kami sebagai warga minoritas.
kami sebagai warga minoritas
ya dan walaupun batas keturunan tionghoa
Mungkin dari surat-surat birokrasi itu sering dipersulit.
Dan itu terjadi.
Meskipun saya mungkin sudah membawa nama Indonesia.
Jadi Pak Tong Sinfu itu menyampaikan ke saya.
Beliau itu 8 tahun, Mas, mengajukan.
Keluar.
karena sangat cinta indonesia
Karena sangat cinta Indonesia.
Selama 8 tahun itu akhirnya di reject, Mas.
Walaupun Pak Tong bayar, Mas ya.
Waktu itu mungkin sebagai warga keturunan kita harus punya SBKRI, Surat Bukti Kewarganegaraan Republik Indonesia.
Padahal kakek saya lahir di Indonesia, ayah saya lahir di Indonesia, saya pun lahir di Indonesia.
Tapi yang membedakan bahwa kalau dulu kita umur 17 itu harus sudah punya sendiri.
Kalau enggak, surat orang tua yang harus dibawa ke mana-mana.
Nah, itulah yang sering menjadi kesulitan buat kami.
Kadang-kadang ada pemikiran seperti itu, kenapa sih?
Kalau gitu, pada saat saya pertandingan kenapa nggak ditulis SBKRI?
Ada kadang-kadang saya ada pemikiran gitu ya.
Padahal kita pada itu Indonesia.
Permasalahan soal pengesahan status warga negara Indonesia bagi warga keturunan di masa Orde Baru.
Memang suka atau tidak suka berimbas ke dunia olahraga.
Tak terkecuali bulu tangkis yang memang banyak dihuni oleh warga keturunan Tionghoa.
Yang cukup banyak disorot media pada waktu itu adalah soal hengkangnya pelatih tunggal putra Tong Sin Fu.
Ke negeri Cina.
Di sana ia menjadi pelatih tim nasional yang turut membidani lahirnya generasi emas badminton Cina.
Seperti Lin Dan, Cai Yun, dan juga Fu Haifeng.
Salah satunya warga negara.
Jadi Pak Tong Sinfu itu menyampaikan ke saya, beliau itu 8 tahun, Mas, mengajukan kewarganegaraan Indonesia.
Karena sangat cinta Indonesia, tapi sejalan dengan waktu, selama 8 tahun itu akhirnya di reject, Mas.
Walaupun Pak Tong bayar, Mas.
Jadi tanpa sedikit pun fasilitas dari BBSI, melakukan sebagai orang biasa.
Yang kebetulan waktu itu beliau pernah punya penghargaan dari Pak Presiden.
Dan itu juga tetap aja tidak berhasil.
Itu yang sayang juga sih, Mas, sebetulnya.
hijabnya berjaya tapi ke
Dengan berjalannya waktu, lalu Presiden Gus Dur waktu itu yang langsung memutuskan bahwa sudah tidak ada lagi.
Dan di mana mungkin tidak ada perbedaan apa pun dan akhirnya ya kita saat ini sudah bisa tidak dipersulit lagi dengan surat-surat seperti itu.
Dan kita senang sekali bahwa ya istilahnya kita tuh Indonesia kan berbeda-beda, Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi kita tetap satu.
Aztec itu kita buat tahun.
2003 tepatnya. Jadi mungkin 20 tahun yang lalu ya. Jadi singkatan dari Alan Susi Teknologi.
Jadi sebetulnya kenapa kita bikin sendiri, karena dulu pernah kita ada kerjasama dengan salah satu brand ternama dari Jepang.
Tapi di dalam perjalanan ada hal-hal yang mungkin kurang pas, jadi akhirnya kita memutuskan bikin brand sendiri, mereknya Astec ini.
Dan sudah 20 tahun, dan di samping juga jualan, kita juga ada Mas bikin event juga untuk pembantu pembinaan.
Kita juga bisnis, promosi, dan juga kita ingin juga ada supaya bulu tangkis Indonesia ini prestasinya juga berkesinambungan dan bibitnya juga banyak.
Jadi setiap tahun kita juga ada event.
Dari 2005, 2006 kita bikin namanya Astec Open.
Semangat dari adik-adik atlet yang kita harapkan semua punya kesempatan.
Iya, jabatan Binpres sebetulnya kursi panas banget ya.
Kalau juara, atlet dan
Pimpinan yang menang ya, istilahnya yang dapat nama.
Tapi kalau kalah selalu yang dicari kamu yang tanggung jawab seperti itu, kursi panas.
Tapi selama saya jadi atlet sampai terakhir saya selesai itu sebetulnya ada satu pertandingan yang belum saya dapat, yaitu Asian Games.
Tapi pada saat saya menjadi Binpres, saya betul-betul mempersiapkan atlet-atlet dengan sebaik-baiknya.
Sehingga mungkin yang dulu impian saya menjadi juara di Asian Games tidak tercapai.
Tapi lewat anak-anak didik akhirnya kita dapat bukan cuma satu tapi dapat.

Lu mau jadi Susi Susanti, sanggup nggak seperti dia?
Satu, dia tidak pernah jalan-jalan keluar, kalau di luar negeri lagi turnamen, dia jalan-jalan belanja atau ke mall atau apa.
Dia selalu dari lapangan dia balik ke hotel.
Dia selalu membawa catatan.
Setiap dia habis main atau habis latihan, terutama habis tanding, dia selalu mencatat.
Saya menang dari dia apanya? Dia kelemahannya apa?
Itu dia catat.
Waktu dia kalah, dia pun catat seperti itu.
Tapi tentunya ini menjadi satu PR juga untuk PBSI sampai sekarang pun kita terus berusaha keras bagaimana terus membina atlet-atlet muda.
Khususnya untuk Putri, untuk bisa terus.
Bisa menyamakan prestasi, mengejar ketinggalan, dan saat ini mungkin sudah lebih baik dan lebih baik lagi.